Kesibukan sudah dimulai di depan Masjid Jogokariyan Yogyakarta sejak jam 2 pagi.
Gerobak makanan dengan berbagai menu terparkir dan siap melayani jamaah masjid yang mulai berdatangan untuk makan sahur.
Yang menarik, panitia sebelumnya memberikan kupon makan sebesar Rp10.000 secara gratis kepada jamaah masjid untuk mensubsidi makan sahur.
Kupon ini bisa ditukarkan dengan berbagai menu sahur seperti brongkos, soto, atau ayam bakar.
Sudah dapat voucher 10.000 dari Masjid Jogokariyan, saatnya sahur.
Saya akan pilih-pilih nih beberapa menu yang kira-kira pas untuk sahur pada pagi hari ini.
Pilih yang mana ya?
Mbak, mau dong.
Pilihan saya jatuh pada sayur koyor dengan lauk telur dan kerupuk.
Harganya pas Rp10.000, jadi tak ada kelebihan harga yang harus saya bayarkan.
Bila harga makanan lebih mahal, maka jamaah hanya perlu menambahkan kekurangannya saja.
Fajar dan rombongannya dari Karanganyar, Jawa Tengah mengaku terbantu dengan program ini.
Jadi kita nambah 5.000 aja.
Ya alhamdulillah lumayan kan Mas, 5.000 dapat ayam bakar sama.
Di mata pedagang, pasar sahur ini juga dinilai lebih menguntungkan.
Alhamdulillah untuk di masjid ini terbantu sekali ya karena ada voucher itu. Jadi.
Kalau vouchernya kan 10.
Ribu. Jadi kalau
Harga menunya lebih dari.

Yang beli tambah gitu.
Jadi ya sangat membantu UMKM lah.
Kalau keuntungan ya lebih untung sih.
Lebih banyak yang beli daripada hari biasa.
Panitia menyebut bila pedagang di pasar sahur ini.
Adalah UMKM binaan Masjid Jogokariyan.
Sementara itu, panitia juga membuka diri.
bila ada jamaah yang ingin mentraktir sahur jamaah lainnya.
Traktir ya, nanti traktir jamaah.
Jadi Tirta Jamaah itu kalau satu event.
Satu event ibaratnya ya.
Yang hari ini saya yang traktir semua.
Nanti kita bikin voucher yang khusus.
Dari Masih itu kan, dari mana itu?
Khusus karena hari ini khusus dari sponsor itu.
Kegiatan pasar sahur ini baru pertama kali dilakukan pada tahun ini.
Dan sudah dimulai sejak awal Ramadan.
Rencananya pasar sahur akan terus dilakukan hingga Ramadan berakhir.
Pada awal Ramadan, panitia membagikan lebih dari 200 kupon.
Namun jumlah ini diperkirakan akan terus meningkat.
Terutama saat 10 hari terakhir puasa. Tim Liputan CNN Indonesia, Yogyakarta.